dulu dia gak pernah kusir aku dari rumah

Miskin kayak kamu. Aduh, udah deh Jeng ya. Aduh, I'm so sorry deh. Saya masih banyak kok baju-baju yang baru.
Yang belum pernah dipakai, mahal-mahal lagi. Jeng bisa.
Pilih sendiri deh ya. Ya udah. Untung aja Jeng Sapi.
Punya pakaian yang belum dipakai. Terus terang aja, Jeng, saya tuh nggak biasa pakai pakaian.
Murah. Oh, iya, saya tahu kok. Sebentar ya, Jeng ya. Sini kamu. Heh, kamu sengaja mau bikin malu saya.

sekarang aku gak tahu harus kayak gimana
Tidak makan. Ngerti kamu? Ingat itu baik-baik.
Kurang ajar kamu. Emang enak ngadep.

Mantep bener nih kamar ya.
Ini kan bisa tidur nyenyak gue di sini.
Coba si Mirna dari dulu punya ide nyulik si Mary.
Kagak bakal gue tidur di penjara.
Mau tidur sama gue ya?
Gue tuh datang ke sini minta saran sama lo.
Saran apa lagi sih? Hah?
Gua itu bisa nggak ngejual hartanya si Mary?
Ya kenapa enggak?
Lo kan saudara kembarnya.
Dia udah ke laut kali.
Oke, tapi terus gimana?
Aku mesti minta saran sama siapa ya?
Itu mah gampang.
Lo tinggal telepon pengacaranya, lo suruh ke sini.
Lo bilang lo mau jual semua asetnya karena lo mau keluar negeri.
Jadi nggak ada yang ngurusin lagi.
Besok gue panggil pengacaranya si Mary.
Sini.
Ke mana? Mau ke mana?
Dodol.
Apa perusahaan bisa saya jual lagi?
Tidak bisa lagi, Bu.
Karena aset ini semua bukan atas nama Ibu Mary lagi.
Aset ini siapa pun tidak ada yang bisa menjual lagi.
Kecuali Kecuali naon? Kecuali ada tanda tangan atau surat kuasa dari keponakannya Ibu yang
Namanya si Yopi itu. Saya ini kan pemilik perusahaan, pemilik tunggal loh, ya kan? Jadi
Kalau seandainya saya rubah kembali atas nama saya, bisa dong? Ya bisa lah. Yang penting ada penyerahan.
Kuasa dari si Opi, keponakannya Ibu Mary itu. Karena semua Ibu Mary sendiri yang buat surat pernyataan.
Ini. Biar dalam keadaan mendesak apa pun, tetap si Opi yang punya kuasa. Oh gitu ya. Ya, maklum saya udah tua.
Saya lupa kalau saya bikin perjanjian seperti itu. Oke, saya permisi. Nanti saya bawa Opi ke sini.
Dan gue bakalan ngambil hartanya. Eh, dia alihin semua harta ke si tuyul Opi. Sering banget.
Kembaliin tuh anak ke rumah itu. Gue mesti cari si Opi, bawa dia pulang.
Mesti cari di mana ya?
Udah. Bener deh.
Loh, Neng Opi kenapa, Neng Opi?
Nggak tahu, Pak. Kayaknya saya nggak enak badan deh.
Lu kenapa mukanya?
Gue sedih mikirin bokap gue.
Belum lagi gue mikirin Opi.
Aku sebenarnya pengen banget bantuin kamu.
Kamu kan tahu care banget sama Opi.
Tapi sekarang masih nggak dibolehin.
Karena Nya lagi nggak ada di rumah.
Aku nggak mungkin kasih tahu yang sebenarnya sama Glenn dan Lucky.
Soalnya nanti nyawanya Nyak terancam.
Ya nggak apa-apa kok.
Tapi Nya selalu dengerin Daddy.
Jadi aku harus dengerinnya gitu.
Kalian kan temennya Opi.
Pasti mau ngomelin gue lagi nih.
Sampai jumpa lagi.
ya udah maksudnya masuk